Saya Dr. James.
Kami orang tuanya Nino. Oke.
Pembedahan cangkuk mata Encik Nino berjalan lancar.
Tiada halangan.
Encik Nino masih dalam rawat bilikan kami. Pamitan sama Pak.
Ya pasti sedih lah, Ger.
Kalau nggak ada kita, kantor ini nggak bakal ceria dan berwarna.
Gak ada tuh warna-warna lain.
Kalau nggak ada kita, ya kan?
Lihat orang itu tuh.
Ini orang mencurigakan ya.
Ngapain dia berdiri?
Di depan ruangannya Pak Al.
Bisa jadi mata-mata, Kir.
Dulunya waktu bekerja dengan papa saya.
Ngapain lu di sini ya?
Tadi ada orang mencurigakan, Pak.
Dia berdiri di depan pintu Bapak.
Terus pas kita mau grebek,
Eh, dia malah kabur.
Itu Gary lagi ngejar.
eh dia mau kabur
Dia nguping pembicaraan saya.
Biar saya yang cari, Pak.
Ke arah mana?
Mana?
Iya, Pak.
Tunggu sini. Ya, Pak.
Abang.
Saya diminta Pak Irfan.
Kalau Bapak enggak.
Kok belum selesai juga ya operasinya?
Gimana keadaan Nino?
Operasinya udah berjalan?
Udah, Tante, tapi belum selesai juga.
Yang namanya operasi ya.
Mendingan kita berdoa aja ya.
Semoga lancar ya.
Saya Dr. James.
Kami orang tuanya Nino. Oke. Dokter, I was.
Pembedahan cangkuk mata Encik Nino.
Tujuannya apa coba?
Makanan kesukaan kamu.
Aku udah lama banget.
Pasti kangen kan kamu?
Tapi kok mama repot-repot sih masakin, mah?
Kan besok aku udah kelas.
Ada di sini. Udah bisa nyobain.
Masakan mama terus.
Mama kangen aja.
Pengen masakin kamu juga.
Mama suapin ya.
Ngapain disuapin segala?
Emang aku anak kecil?
Aku tuh udah punya suami.
Aku juga udah hamil besar.
Bentar lagi jadi mama.
Mama masa mau disuapin?
Papa suapin juga ya.
Ya udah mau.
Mama dulu ya.
Ini kok ada Nino seru ya.
Nah, ini kan.
Kumpul-kumpul spesial keluarga.

Jadi kalau Nino nggak ada ya nggak apa-apa.
Apa?
Agak banyakan ya.
Apa banyak banget.
Ini kurang lengkap. Harusnya ada Mbak.
Iya. Iya benar.

ya boleh ya
alhamdulillah udah enak kan
Alhamdulillah udah enakan.
Udah gak batuk-batuk lagi.
Semoga.
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mbak.
Loh, Mama sama Papa lagi ada di Harapan Kasih.
Papa lagi di sini.
Kan besok gue udah keluar dari tempat.

Jadi papa sama mama nginep dulu di sini.
Biar besok ke Jakarta bareng Mbak.

Gak mungkin Elsa pulang ke rumah. Elsa kan napi.
Dia pasti harus kembali ke lapas.
Papa mama juga kelihatan sedih.
Pasti mereka sedih karena Elsa akan kembali ke lapas.
Papa bicara sama andin sebentar.
Sekarang sudah membaik. Kemarin aku batuk-batuk.
Sakit apa sih? Ini Rena kan ada.
Sampai jumpa.